Dipanggil Kang Mus.
Bikinin akang kopi. Iya.
Saya permisi mau pulang. Iya.
Kang Mus pergi lagi.

Kita ke parkiran.
Belum, masih di jalan.
Esi terlalu basa-basi ya.
Tadi saya ke kantor.
Maaf Kang, tadi saya pergi sebentar, makan.
Tadi begitu saya masuk kantor, ada perempuan muda cantik duduk sendirian.
Sambil menggunakan laptop.
Itu Irin, karyawan baru kita.
Tadi dia nanya ke saya, cari siapa, Pak?
Dia nanya lagi ke saya, "Bapak sudah ada janji?"
Saya bilang belum.
Terus dia ngasih tahu saya, Kang Cecep sedang keluar.
Bapak silahkan datang lain waktu.
Dan sebaiknya membuat janji dulu.
Waduh, ini pelanggaran.
Jangan marah sama dia.
Saya nelpon juga bukan marah.
Cuma mau membuat janji ketemu.
Besok jam berapa kamu ada waktu?
Akang bisa datang jam berapa aja.

Tadi ada tamu.
Saya bilang Kang Cecep sedang keluar.
Bapak silakan datang di lain waktu.
Dan sebaiknya membuat janji dulu.
Memangnya kenapa, Kang?
Tamu tadi siapa?
Tamu tadi itu Kang Mus.
Iya, yang punya pabrik ini.
Saya bakalan dipecat.
Nanti minta maafnya sama Kang Mus.
Cek, dipanggil Kang Mus.
Saya permisi mau pulang.
Terus, terus, terus.
Terus, terus, terus, terus, terus.
Kitanya mau ngangkot.
Cuma setengah kilo.
Rudy nggak ada.
Di sini aman.
Di tempat saya nggak aman.
Tadi saya didatengin tukang parkir yang lama.
Temennya datang kan?
Halo, jadi ke terminal? Jadi.
Lagi di jalan. Yang lain nunggu. Ada Denny.
Kelapa, kelapa.
Ledang. Kelapa.
Kelapa.
Kelapa. Awas.
Lagi di jalan mau ke sini.
Lagi sibuk urusan percintaan.
Lagi sibuk urusan percintaan.
Udah punya pacar?
Saya udah cerita.
Kemarin juga ada yang ngancam saya.
Tapi orangnya nggak meyakinkan.
Kamu kenapa di sini?
Tadi saya didatengin tukang parkir yang lama.
Kalau ada apa-apa.
Saya nggak tahu nomor HP wakil komandan.
Urusan sama tukang parkir.
Gak perlu ke Didu lagi.
Sebelum nyatet nomor HP saya,
kalau ada apa apa
saya mau ke tempatnya
Telepon Bang Edi dulu.
Kalau udah dekat kita masuk.
Jangan sampai kita udah masuk.
Udah pesen minuman?
Bang Edi gak jadi datang.
Sudah sampai mana?
Sebentar lagi saya sampai.
Bang Edi sudah mau sampai.
nurmang siap bos
semarang semarang semarang
Nuhun, Mang.
Siap, Bos.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Semarang.
Saya ke sana dulu.
semarang semarang semarang
kala pak kala pak kala pak
Katanya kamu sudah punya pacar.
Ini program yang sudah direvisi.
Saya baca sebentar.
Saya bukan pemimpin kalian.
Cuma pemimpin rapat aja.
Kita sedang mengalami hal yang sama.
Seperti lebih dari setahun yang lalu.
Ada yang mau mengambil alih secara paksa.
Bisnis di jalan, pasar dan terminal.
Kita harus punya kesepakatan yang sama.